Meskipun Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat belum memastikan siapa hakim yang diduga terjerat kasus hukum.
Namun ini bukan kasus yang pertama kalinya.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Akil Mochtar sebelumnya telah terjerat kasus suap.
Akil terjaring KPK dalam operasi tangkap tangan 2 Oktober 2013.
Saat itu Akil ditangkap bersama mantan anggota DPR, Khairunisa dan pengusaha Cornelius Nalau.
KPK lalu menyita uang senilai 3 miliar rupiah, terdiri dari 284.050 dolar Singapura dan 22.000 dolar Amerika Serikat.
Akil tersandung kasus suap pilkada, 7 kepala daerah dijerat KPK karena menyuap Akil untuk memuluskan langkah mereka.
Mereka adalah Hambit Binti, Bupati Gunung Mas, Kalimantan Tengah.
Ratu Atut Koisyah, Gubernur Banten, Raja Bonaran Situmeang, Bupati Tapanuli Tengah,
Budi Antoni Aljufri, Bupati Empat Lawang, Sumatera Selatan.
Rusli Sibua, Bupati Kabupaten Pulau Morotai.
Romi Herton, Wali Kota Palembang, dan terakhir Samsu Umar Abdul Saimun, Bupati Buton, Sulawesi Tenggara.
Di tahun 2015, Akil akhirnya divonis seumur hidup terkait kasus penyuapan.
Dan tindak pidana.
Pencucian uang.